Seorang pengedar narkoba di Bandung kembali ditangkap polisi saat membawa sabu seberat 300 gram.
Padahal pelaku belum lama keluar dari penjara untuk kasus yang sama.
Sementara di Banjar, seorang duda tertangkap basah tengah mencabuli seorang remaja wanita di sebuah kebun.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Baru 5 bulan keluar dari Rutan Kebonwaru Bandung, Uka kembali harus mendekam di balik jeruji tahanan.
Dia ditangkap polisi dari ruas tol Paster.
Sepulang mengambil sabu dari Jakarta dengan menumpang mobil travel.
Sebelumnya, petugas Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Bandung sudah mengintai pelaku selama satu bulan.
Pelaku disinyalir kembali beraktivitas sebagai pengedar narkoba.
Dari tangan pelaku, petugas menyita barang bukti sabu seberat 300 gram.
AS warga Mekarsari, Banjar, Jawa Barat, tertangkap lantaran mencabuli seorang remaja wanita belasan tahun di sebuah kebun.
Perbuatan bejat pria berstatus duda ini dipergoki pengendara motor yang kebetulan lewat di lokasi.
Lampu sepeda motornya tanpa sengaja menyorot ke arah saung tempat pelaku beraksi.
Kepada polisi, AS mengaku sudah 3 kali menyetubuhi korban.
Pelaku mengiming-imingi korban dengan uang dan jalan-jalan ke tempat wisata.
Tim Liputan, Transmedia.